Menteri ESDM Ignatius Jonan menyetujui permohonan status kontrak PT Freeport Indonesia.
Dari pemegang kontrak karya menjadi izin usaha pertambangan khusus.
Perubahan status kontrak ini berdampak pada kewajiban pajak serta royalti perusahaan tambang tersebut.
Jika merujuk kepada Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2017.
Perubahan status kontrak perusahaan tambang berimplikasi pada sejumlah kewajiban serta aturan wilayah pertambangan.
Wilayah pertambangan PT Freeport tidak boleh lebih dari 25 ribu hektar.
Selain itu, PT Freeport juga wajib merampungkan pembangunan smelter dalam 5 tahun.
Perubahan juga terdapat pada kewajiban pajak dan royalti.
IUPK prinsipnya adalah prevailing, yaitu pajak dan royalti yang dibayar PT Freeport dapat berubah sesuai peraturan perpajakan yang berlaku.
Namun Jonan belum bisa memastikan mengenai perhitungannya karena merupakan domain dari Kementerian Keuangan.
Kalau rubah jadi IUPK, mestinya ketentuannya itu banyak yang prevailing, ya, existing lah, ya.
Jadi existing law dan sebagainya.
Nanti biar Menteri Keuangan yang lihat mana yang bisa menganut ketentuan yang lama, mana yang tidak.
Karena ini domainnya domain undang-undang pajak ya, dan undang-undang kayak perda pungutan dan sebagainya di Papua. Gitu.
Terserah Bu Menteri Keuangan nanti.